Sidang perdana kasus penyebaran berita bohong yang menyeret Ratna Sarumpait.
Digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sejumlah nama politikus seperti Prabowo Subianto, Amin Rais hingga Fadli Zon.
Disebut penuntut umum turut mengakibatkan hoaks buatan Ratna tersebar di masyarakat.
Meski mengakui dakwaan yang dituduhkan kepadanya, Ratna Sarumpaet menilai pengungkapan perkaranya syarat kepentingan politik.
Dalam dakwaannya, Ratna disebut sengaja membuat kegaduhan lewat cerita dan foto-foto wajah yang lebam dan bengkak yang diklaim sebagai penganiayaan.
Di dalam ruangan sidang, tim jaksa penuntut umum memaparkan kronologi penyebaran berita bohong tentang penganiayaan terhadap Ratna.
Jaksa menuturkan Ratna disebut mulai menyebarkan hoax sejak 24 September 2018, antara lain kepada akademisi Rocky Gerung.
Politikus Gerindra Fadli Zon, dan pemimpin salah satu serikat buruh Said Iqbal.
Menyusul kebohongannya, beberapa politikus menyebarkan kabar itu melalui Twitter.
Nama yang disebut jaksa antara lain Mardani Sera dari Partai Keadilan Sejahtera hingga Rizal Ramli.
Puncaknya, Ratna bertemu Prabowo dan Amin Rais di Hambalang.
Telah melakukan perbuatan dengan menyeret.

Di kalangan rakyat. Telah melakukan perbuatan dengan sengaja dan
Atau kelompok masyarakat tertentu berdasarkan atas suku, agama, ras, atau antar golongan.
Atas perbuatannya, Ratna Sarumpaet dijerat dengan pasal 14 ayat 1 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1995.
Tentang Peraturan Hukum Pidana dan atau pasal 28 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016.
Tentang informasi dan transaksi elektronik.
Tetapi sebenarnya yang terjadi di lapangan dan yang terjadi pada peristiwa penyidikan.
Ada ketegangan yang luar biasa yang membuat saya merasa sadar bahwa memang ini.
Jadi saya berharap sekali pada persidangan ini dengan semua unsur yang ada di sini.
Marilah kita.
Sudah jadi hero untuk bangsa ini, bukan untuk saya.
Kalau saya dipenjara karena pengadilan ini, saya nggak masalah.
Tetapi untuk bangsa ini kita mungkin harus berhenti bahwa di atas segalanya hukum, bukan kekuasaan.
Menanggapi hal tersebut, dikutip detik.com, Hakim Ketua Joni menegaskan.
Proses penyidikan perkara Ratna Sarumpaet tidak terkait muatan politis apa pun di dalamnya.
Seusai persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Ratna Sarumpaet kembali ke rumah tahanan Polda Metro Jaya.
Ratna mengaku banyak berselisih pendapat tentang fakta yang terjadi.
Ratna berharap apa yang diungkapkan dalam persidangan pada Kamis pagi tidak dipolitisasi kembali. Tim Liputan CNN Indonesia.
Beberapa gestur atau isyarat diperlihatkan Ratna Sarumpait di sidang perdananya.
Mulai dari mengacungkan dua jari hingga menyampaikan ada nuansa politik yang kental pada kasusnya.
Dan untuk membahas hal tersebut saya sudah ditemani oleh teman-teman malam hari ini.
Ada Bang Desmi Hardi. Selamat malam Bang, terima kasih.
Bang Desmi ini selaku kuasa hukum Ratna Sarumpait, terima kasih sudah hadir.
Dan juga selamat malam untuk Mas Suparji Ahmad.
Pakar hukum pidana Universitas.
Al Azhar Indonesia. Terima kasih.
Dan juga kita yang tadi katanya penggembira ya, Bang.
Bang Nyarwi Ahmad, analis komunikasi politik dari UGM.
Kita tadi sudah ini ya, sudah melihat dan mungkin semuanya juga menyaksikan bagaimana tadi sidang perdana berlangsung begitu.
Saya ke Bang Desmi dulu.
Setelah tadi sidang berlangsung, review Anda seperti apa?
Ya kalau review.
Dari sidang tadi ya, semua berjalan bagus sesuai dengan harapan saya kemarin ya.
Karena kemarin kami sebelum persidangan ini kami memang sempat bicara banyak sama ibu kemarin ya.
Apa apa yang harus beliau sampaikan gitu ya.
Dan terutama juga kesehatan beliau juga.
Fit banget kalau udah menghadapi sidang tadi gitu.
Ada komunikasi komunikasi tertentu yang setelah persidangan tadi?
Belum ada apa pun komunikasi.
Kami cuma baru komunikasi tadi sama keluarga.
Dalam rangka persiapan untuk membuat eksepsi yang akan kami sampaikan pada hari Rabu.
Jadi hari Rabu nanti akan dilakukan secara tertulis atau memang langsung?
Tertulis dan akan dibacakan.
Akan dibacakan juga ya, oke.
Kita melihat tadi persidangan sudah dibacakan seluruh materi dakwaannya sudah disampaikan oleh jaksa penuntut umum.
Bagaimana Bang Suparji melihat?
apakah semua unsur unsur formil dan material dari jaksa penuntut umum
apakah semua unsur unsur formil dan material dari jaksa penuntut umum
Persidangan tadi itu sudah dipenuhi semua atau bagaimana?
dari persidangan tadi itu sudah dipenuhi semua atau bagaimana
Syarat formil sebuah dakwaan sudah terpenuhi.
Ada identitas ditulis secara lengkap.
Kemudian cermat, jelas, dan lengkap juga sudah ditulis.
Kemudian yang kedua adalah apakah syarat material yang mana pada hari ini jaksa penuntut umum menggunakan dua dakwaan dan bersifat alternatif.
yang pertama adalah dengan pasal empat belas ayat dua undang undang satu seribu sembilan ratus empat puluh enam

Yang delik intinya adalah siapa yang menebarkan berita bohong dan dengan sengaja untuk menimbulkan keonaran.
Saya kira memang satu unsur sudah terpenuhi bahwa mengaku ada berita bohong.
Tetapi unsur yang akan menjadi perdebatan adalah apakah sengaja untuk menimbulkan keonaran.
Sengaja itu sendiri kan secara umum ada terminologi Willen and Witten, mengetahui dan menghendaki.
Apakah yang bersangkutan mengetahui dan menghendaki untuk membuat sebuah kewenangan.
Kebenaran dan sengaja ada tingkatannya, sengaja dengan maksud, sengaja dengan.
Keonaran. Keonaran sendiri ada satu penjelasan di Undang
Unjuk rasa, dengan adanya twitteran dan lain sebagainya.
Itu dianggap telah terjadi sebuah keonaran.
Jadi delik pertama ini nanti itu yang akan menjadi peluang bagi jaksa penuntut umum.
Untuk membantah bukti bukti dari jaksa apakah sengaja menimbulkan keonaran atau tidak.
Kemudian yang kedua adalah berkaitan dengan dakwaan alternatif Undang Undang ITE.
Pasal 28 ayat 2, barang siapa dengan sengaja menyebarkan informasi.
Mendistribusikan atau mendapatkan diaksesnya informasi yang bertujuan menimbulkan kebencian berdasarkan SARA.
Nah, menimbulkan kebencian ini, apakah setelah mengungkap itu
Ada kebencian di masyarakat dan kebencian berdasarkan SARA, suku, agama, ras, dan antar golongan.
Jadi di sini tidak akan mudah membuktikan jaksa penuntut umum.
Jadi menurut saya memang dakwaan ini akan menimbulkan perdebatan di dalam proses persidangan nanti.
Tergantung jaksa apakah menghadirkan saksi.
Surat, ahli, bukti petunjuk atau keterangan yang bersangkutan.
Tapi pada sisi yang lain masih ada juga misteri.
Misteri yang saya maksud adalah tidak ada terungkap elaborasi secara komprehensif.
Tentang peran dokter yang dianggap melakukan operasi Ratna Sarumpait.
Publik masih bertanya tanya, apa iya Bu Ratna sebetulnya memang operasi gagal?
Terus kemudian akibat operasi muka itu.
Jadi ini mungkin yang menarik juga untuk di.
Tapi kan kemudian Ratna sudah membantah itu bahwa memang.
Tidak ada penganiayaan begitu.
Dan ini sudah diluruskan juga bahwa penyebaran informasi tersebut hanya di lingkungan terdekat.
Tapi memang tidak dikonfirmasi lingkungan terdekat siapa dulu nih yang disampaikan berita berita tersebut.
Nah, terminologi menyebarkan, mengirimkan lebih dari dua saja.
Itu kadang-kadang sudah dianggap menyebarkan.
Ada putusan MK mengatakan begitu.
Jadi kalau mengirimkan berkali-kali itu termasuk dikualifikasi telah menyebarkan.
Untuk mengirimkan terhadap banyak orang.
Meskipun kemudian selama ini kan kita memahami.
Katanya itu hanya dikirimkan pada keluarga terdekat.
Tetapi kalau dalam dakwaan jaksa tadi itu kan disampaikan kepada staffnya.
Disampaikan kepada orang ini, kepada orang ini.
Dan kemudian ketemu dengan orang ini dan lain sebagainya.
Saya kira itu adalah masuk kategori dalam konteks menyebarkannya itu.
Oke, Bang Desmi menanggapi ini bagaimana?
Ya, mungkin tadi sedikit saya koreksi, Pak ya.
Tentang dakwaan.
Pertama ke satu itu adalah pasal 14 ayat 1, bukan 14 ayat 2, Pak ya.
14 ayat 1 Undang-Undang Nomor 1 tahun 2006. Saya koreksi sedikit itu aja.
Ya, memang kami lihat sih memang dari dakwaan tadi.
Dari dakwaan tadi, jaksa penuntut umum mencoba mengkonstruksikan.
Menginstruksikan dakwaannya tentang kegiatan onar itu, kejadian onar itu.
Nah, seolah-olah dengan kebohongan Ratna Sarumpait itu.
Telah terjadi keonaran dalam bentuk cuitan-cuitan yang diberikan oleh Daniel Azhar.
Dan lain-lain itu.
Itu pertama, keonaran yang disebut keonaran itu di situ pertama.
Yang kedua adalah adanya demo.
Nah, menurut kami apakah hal hal ini dapat dikatakan keonaran?
Kami melihat kalau dari definisi keonaran itu sendiri adalah adanya kejadian huru hara.
Yang harus diselesaikan dengan tindakan kepolisian.
Nah, menurut kami ini keonaran ini masih harus dibuktikan menurut kami.
Tapi kan kemudian ada konferensi pers yang bergulir begitu.
Oleh beberapa pihak yang memang diduga ini berhubungan dengan klien Anda begitu.
Apakah ini tidak dianggap sebagai sebuah keonaran dari perspektif itu atau bagaimana?
Dari perspektif pengertian dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia bahwa keonaran itu adalah tindakan huru hara.
Kalau kita lihat lagi pengertian huru hara itu adalah kerusuhan.
Kerusuhan atau keributan gitu, Mas.
Oke, walaupun di media sosial rame dan viral setelah itu juga bukan masuk kategori keonaran.
Harus kategori fisik, harus ada tindakan kepolisian gitu.
Kalau seandainya orang demo dianggap itu adalah keonaran.
Maka saya pikir setiap orang yang memicu demo itu adalah bikin onar.
Jadi ini bisa dijerat dengan undang-undang ini gitu.
Ya, Bang Suparji, ini kalau sudah begini perspektif yang berbeda menanggapi alternatif dakwaan tadi.
Bagaimana yang dikenakan yang mana nanti nih?
Ya, kan nanti akan terjadi proses pembuktian oleh jaksa.
Pada sisi yang lain dari pengacara, dari pihak terdakwa akan melakukan satu proses pembelaan.
Nah, terus kemudian nanti hakim yang akan menilai mana bukti yang kuat.
Mana bukti yang sah dan meyakinkan bagi hakim apakah dakwaan ke-1 pasal 14 ayat 2.
Atau kemudian maksud saya pasal 14 ayat 1 atau kemudian pasal 28 ayat 2.
Jadi ini mana nanti semuanya akan dibuktikan terhadap satu perbuatan tadi.
Kalau kemudian kita kembali tentang terminologi apa itu keonaran, tadi mengerujuk bahwa ada semacam huru hara dan sebagainya.
Tetapi memang kalau di dalam penjelasannya di Undang Undang 146 itu.
Memang harus ada semacam kegaduhan yang hati rakyat, hati penduduk dalam jumlah yang sangat banyak.
Jadi tidak sekedar semacam kemarin itu.
Memang ini sesuatu celah yang saya kira menjadi peluang bagi pengacara untuk mencoba meyakinkan pada hakim.
Bahwa sesungguhnya pasal 14 ayat 1 itu unsur-unsurnya tidak sepenuhnya.
Kalau unsur 14 ayat 1 tidak terpenuhi.
Maka kemudian akan lari.
jadi kita harus mencoba melarikan pada pasal dua puluh delapan ayat dua apakah terpenuhi atau tidak
Jadi memang prosesnya akan kita tunggu tergantung semua alat bukti yang dikemukakan oleh jaksa penuntut umum.
Karena beban pembuktian berada di jaksa penuntut umum.
Oke, berarti ini juga masih ada persidangan minggu depan juga eksepsi juga akan dilakukan ya.
Oke, Bang Nyarwi, kita nanti akan melihat bagaimana kemudian ada hal-hal menarik tadi di persidangan.
Seperti tadi ada permintaan jeda selama berapa menit.
Begitu ya, terus juga ada pengacungan jari.
Ini maknanya nanti Bang Nyarwi seperti apa melihat ini?
Kita akan bahas nanti. CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Masih di CNN Indonesia Prime News dan kita coba untuk melihat bagaimana kemudian.
Kasus ini juga kental dengan nuansa politik.
Kita tidak bisa pungkiri bahwa saat kasus ini mulai bergulir begitu.
Sampai tadi pun juga Ratna Sarumpait juga mengatakan bahwa ini unsur politiknya cukup kental terasa di situ.
Anda bagaimana? Apakah sepakat dengan klien Anda ini atau seperti apa?
Kalau saya melihat memang dari awal memang kasus ini kan di tahun politik, otomatis pasti ada politiknya.
Saking ada politiknya kita tahu sendiri bahwa sampai di debat presiden sendiri dibawa oleh Pak Jokowi kan.
Ya itu bukti politisasi dari kasus ini.
Tapi Jokowi kan pernah mengatakan bahwa mereka berteman begitu.
Iya, iya. Tapi kan ini kan pertanyaan tadi kan ini kan politisasi.
Ya kami merasakan adanya politisasi itu.
Ini politisasi menurut Anda begitu?
Ya, politisasi itu pasti ada menurut kami sih. Apalagi ini di tahun politik.
Di bagian yang mana yang menurut Anda ini politisasi?
Dengan di setiap ada perdebatan antara 01 dan
Dua selalu saya lihat, kita melihat ya, ketika sudah ini selalu kasus Ratna Sarumpait selalu dibawa-bawa.
Ke Bang Nyarwi, kalau kita lihat tadi kan juga cukup menarik ya.
Bagaimana di awal persidangan Ratna tadi juga meminta jeda begitu kepada hakim.
Dan juga ada dua kali malah juga mengacukan jari.
Ini komunikasi komunikasi yang disampaikan selama persidangan tadi ini, Anda menangkapnya seperti apa?
Apa pesan pesan politik tertentu yang disampaikan atau apa?
Ya, sebelum ke sana ya Ferdi ya.
Kasus yang menimpa Bu Ratna ini kan ada dua peristiwa sekaligus.
Yang pertama peristiwa hukum.
Artinya semua konstruksi narasi itu adalah narasi hukum.
Bisa dilihat dari sudut pandang tergantung tadi misalnya ada beberapa pasal yang mau dikenakan di situ.
Yang kedua, ini juga tidak lepas dari konstruksi atau realitas politik.
Dia sebagai realitas politik.
Dalam artian kita tahu.
Ya, beliau aktivis dan kebetulan dekat dengan.
Artinya sebelum dan walaupun tidak resmi sebagai tim kampanye.
Tapi dalam beberapa kegiatan, misalnya ganti presidennya, aktif di sana.
Dan kebetulan kalau kita flashback, Bu Ratna ini juga aktor.
Ya, kita tahu Bu Ratna juga aktor dalam berbagai sinema.
Nah, saya mau mengatakan begini.
Terlepas soal konstruksi hukum ya.
Panggung yang menimpa Bu Ratna atau panggung yang beredar terkait dengan.
Bu Ratna ini kemudian bukan hanya panggung Bu Ratna.
Tetapi peristiwa juga ini panggung politik.
Jadi dalam artian apalagi misalnya Bu Ratna mengkonfirmasi bahwa apa yang disampaikan itu hoax.
Ya, itu saya pikir titik tolak.
Bagaimana kemudian kata hoax ya ini menjadi komoditi politics.
Ya, komoditi politik yang kemudian bisa dikapitalisasi khususnya oleh kubu satu.
Dan banyak argumen kalau kita simak dari tim TKN misalnya menyebutkan itu bagian dari bukti bahwa 02 katanya memainkan yang disebut dengan propaganda Rusia atau ada istilah firehouse of falsehood.
Jadi apa namanya, menyemburkan istilahnya semburan ujaran hoax atau ketidakbenaran.
Sebenarnya yang menarik adalah karena ini melalui proses yang panjang dan di situ ada sosial media.
Juga melibatkan persebaran informasi antar elit ya.
Dan itu sampai Pak Prabowo konferensi pers misalnya.
Bagaimana peristiwa Bu Ratna ini dikomunikasikan terus sampai kemudian 2 Oktober atau 3 Oktober ya Pak.
Prabowo bikin konferensi pers.
Dan kemudian bahkan dalam debat juga dibawa kembali bahwa apa namanya hoax itu ternyata capres 02 kata Pak Jokowi misalnya tidak hati-hati.
Atau istilahnya ada itu dijadikan bukti bahwa apa namanya ketidakpekaan atau ketidak selektif dalam melihat.
Fenomena hoax itu digunakan untuk mengetek Pak Prabowo misalnya begitu.
Nah, sebenarnya yang mungkin menarik, Ferdi ya, dalam konteks ini.
Saya melihat ada istilah yang mungkin ini saya gunakan, yaitu spiral of falsehood.
Jadi ini dianggap hoax atau ketidakbenaran dan kemudian beredar terus menerus.
Nah, ini menjadi peristiwa hukum tersendiri sebenarnya kalau itu dilihat sebagai peristiwa hukum.
Tetapi ternyata berhenti di Bu Ratna.
Tapi yang saya maksudkan adalah.
Bu Ratna di sini sebagai aktor sentral.
Entah dalam konteks peristiwa hukum atau peristiwa politik.
Nah, dalam konteks peristiwa politik, nah ini kemudian implikasi dan konsekuensi karena ada asosiasi dengan tim yang ada di kubu Pak Prabowo misalnya.
Selalu menjadi apa namanya komoditi yang bisa digunakan untuk misalnya mengetek 02 atau dan semua termasuk apa?
Asumsi bahwa atau misalnya serangan serangan bahkan di beberapa diskusi itu dijadikan salah satu indikator.
Bagaimana 02 katanya menerapkan propaganda Rusia atau firehouse of falsehood di situ. Dan Bu Ratna sebagai salah satu indikator di situ.
Oke, berarti memang kedekatannya atau indikasi kedekatan dengan kubu 02 ini cukup dekat begitu ya.
Tapi kemudian katanya juga tidak ada komunikasi yang terjalin selama ini. Itu bagaimana sebenarnya?
Ya, selama ini memang tidak ada kita komunikasi.
Sejak ditangkap tanggal 4 itu tidak ada komunikasi sama BPN.
Dan tapi sepanjang yang saya ketahui bahwa beliau ini memang Ibu Ratna Sarumpaet itu memang merasa bersalah banget. Gitu.
Beliau merasa bersalah banget dan menyesal.
Makanya saya pikir acungan dua jari tadi itu ditujukan itu untuk mewujudkan kebersalahan beliau.
Menyatakan penyesalan beliau menyampaikan pesan itu sebenarnya.
Pesan kebersalahan Ratna terhadap?
02. Karena dianggap 02 korban. Ya.
Apalagi kalau kita lihat tadi dari ini ya.
Dari isi dakwaan tadi ya.

Memang kalau kita lihat kesannya dari dakwaan itu memang 02 korban.
Ini kesannya 02 korban.
Bang Supardi, ini kalau kita lihat tadi Bang Nyawir bilang bahwa ada dua konstruksi yang akan bisa dikategorikan dalam kasus ini begitu.
Nanti di pengadilan bagaimana kemudian nanti memisahkan antara ini kasus politik dan peradilan hukumnya juga harus jalan.
Apa, bagaimana hakim nanti ini akan menjalani ini?
Yang pertama, hukum itu tidak berada dalam ruang hampa.
Hukum itu akan dipengaruhi oleh faktor faktor yang lain.
Termasuk salah satunya adalah faktor politik.
Bisa juga faktor ekonomi, faktor sosial, dan lain sebagainya.
Kemudian yang kedua adalah bagaimana proses persidangan sangat tergantung dari proses pembuktian.
Dan kemudian narasi politik sama sekali kemudian tidak akan mengemuka di situ dan itu akan diabaikan oleh hakim.
Karena yang diadili oleh hakim itu adalah perbuatannya.
Bukan kemudian kita melihat haluan politik dan sebagainya.
Jadi sama sekali tidak ada korelasi antara sisi politik dengan sisi hukum.
Maka kemudian kan kita juga menangkap kesan bagaimana persidangan itu tidak disiarkan secara langsung ya.
Supaya tidak ada proses intervensi, tidak proses mempengaruhi, tidak ada pengadilan media massa dan sebagainya.
Jadi saya tegaskan pendapat saya bahwa proses hukum ini adalah proses yang harusnya independen, netral, tidak ada pengaruh intervensi dari siapa pun.
Di sinilah hakim dalam konfigurasi bernegara kita sebagai pengadil, sebagai juri untuk terhadap negara yang diwakili oleh jaksa.
Kemudian terhadap warga negara yang diduga melakukan sebuah perbuatan pidana.
Antara warga negara dengan negara inilah kemudian akan saling mengajukan proses pembuktian dan hakim yang akan memberikan sebuah keadilan.
Maka tadi mengatakan bahwa Bu Ratna tidak sedang berhadapan dengan pengadilan.
Tapi Bu Ratna sedang dalam proses mencari keadilan.
Mudah apa sulit nanti?
Saya kira ini kalau mau dibuat mudah, sebetulnya mudah.
Karena tinggal membuktikan dua unsur saja.
Unsur dengan sengaja dan menimbulkan keonaran.
Terminologi keonaran ini memang kemudian menjadi debatable.
Apakah mengacu pada Kamus Besar Bahasa Indonesia atau pada penjelasan Undang-Undang 1946 itu adalah suatu upaya kegaduhan di masyarakat dalam eskalasi yang jumlahnya banyak.
Jadi unsur itu yang akan menjadi perdebatan nanti.
Tapi kalau unsur bahwa unsur bohongnya sudah terpenuhi.
Kemudian unsur kalau pasal 28 ayat 2 nya menyebarkan pun sudah terpenuhi.
Tinggal menimbulkan kebencian berdasarkan SARA atau tidak.
Jadi sebetulnya nanti perdebatan pada unsur-unsur itu saja.
Oke, saya ke Bang.
Ini juga kita lihat bahwa tadi di persidangan.
Ratna juga banyak sekali menyebut tokoh-tokoh politik, akademisi begitu.
Apakah nanti kemudian ini juga akan berdampak kepada persidangan selanjutnya?
Bagaimana Anda melihat apa yang ingin disampaikan oleh Ratna dengan penyebutan-penyebutan nama-nama orang-orang yang ya berada di circle-nya dia begitu?
Ya gini Ferdi, ada kemungkinan menurut saya itu artinya Bu Ratna membuka ruang.
Kemungkinan bahwa siapa saja yang terkait itu bisa masuk dalam konstruksi hukum yang terkait dirinya.
Tapi yang saya lebih tertarik begini juga.
Mengacungkan dua jari itu seakan apa tadi katanya rasa berdosa.
Rasa penyesalan.
Penyesalan dan berdosa.
Karena menjadi korban.
Juga menjadi korban.
Tapi menarik dalam komunikasi politik ini justru saya lihat ketika mengacungkan dua jari itu dan itu sudah menjadi simbol 02 misalnya.
Saya pikir punya konsekuensi atau impact juga ke dalam peta konstelasi kampanye yang ada.
Dan dalam tanda petik mungkin dalam.
Kadar tertentu bisa punya dinamika, artinya dianggap ya asosiasi negatif yang dianggap merugikan.
Bisa berbalik ya.
Ya, berbalik ya.
Bisa negatif ataupun juga bisa.
Ya, menurut saya ini bisa menjadi apa namanya, bisa digunakan bahwa sosok Ratna yang apa namanya, Bu Ratna yang mengakui bahwa dia apa yang disampaikan hoax.
Dan justru sampai sekarang itu mensupport 02 dengan simbol seperti itu ya.
Nah, ini bisa jadi apa ya?
Bahan untuk mengetek dari lawan kubu dua.
Jadi Bu Ratna di sini menjadi aktor yang sentral kembali dalam narasi politik.
Artinya proses yang sudah lewat ya, kalau nggak salah tahun lalu bulan apa itu.
Nah, sekarang masuk lagi dalam kehangatan kampanye ini pilpres.
Dan Bu Ratna masuk lagi dalam sirkulasi yang cukup sentral di dalam persaingan ini.
Artinya ini akan memulai lagi komunikasi komunikasi baru begitu dengan adanya simbol-simbol yang disampaikan tadi.
Ini akan membuka peluang untuk adanya komunikasi antara 02 dengan Bu Ratna.
Begini Ferdi, itu ada istilah yang tadi.
Jadi apa istilahnya pengakuan bahwa itu hoax oleh Bu Ratna yang itu terjadi beberapa bulan lalu.
Dan keberadaan Bu Ratna sebagai salah satu simbolisasi.
Di mana misalnya 02 tim BPN dituduh sebagai apa untuk mengetek kredibilitas BPN.
Misalnya dan Pak Prabowo.
Itu akan terus bergulir, dugaan saya akan terus bergulir.
Dan ini menjadi apa? Yang terjadi bukan hanya spiral of falsehood.
Tapi juga mungkin akan merespon balik.
Dan kemudian terjadi lagi respon balik dari kubu TKN, kubu BPN.
Dan yang mungkin dugaan saya, mungkin yang saya termasuk saya khawatirkan.
Isu isu dalam selama kampanye pilpres yang nanti minggu minggu mendatang.
Tidak masuk ke isu policy yang substantif.
Tapi masuk apa?
Ada istilah.
Jadi model adaptasi propaganda Rusia yang dituduhkan.
Artinya model begitu.
Itu bukan hanya apa istilahnya dituduhkan pada satu sama lain.
Artinya kebohongan yang jadikan komoditi untuk mengetek.
Dan kemudian mendapatkan respon dari lawan.
Kita akan tanya lebih lanjut.
Seberapa sentral sebenarnya kemudian Ratna Sarumpait setelah ini?
Dan simbol simbol ini tadi juga disampaikan begitu.
Termasuk juga nanti.
Bang Suparji, saya mau tanya.
Apakah dalam persidangan ini struktur struktur dalam sebuah persidangan dengan jeda, dengan ada mengacukan jari itu.
Itu lumrah dalam sebuah persidangan atau bagaimana?
Nanti kita akan jawab setelah break berikut ini.
Tadi Bang Nyarwi bilang bahwa.
Ini akan menjadi sentral, Rana akan berpotensi menjadi sentral lagi nih.
Untuk kemudian setelah dakwaan pertama ini.
Tapi saya menariknya juga ke Bang Suparji menanyakan.
Apa yang terjadi di persidangan tadi itu?
Seperti jeda begitu, meminta kepada hakim dan juga ada mengacungkan simbol-simbol tertentu.
Seperti dua jari begitu.
Itu dalam sebuah struktur sidang itu lumrah terjadi atau bagaimana sebenarnya?
Apakah ada ketentuan ketentuan khusus?
Ya, pertama kalau berkaitan dengan jeda mungkin karena ada persoalan harus koordinasi dengan pengacara.
Atau kemudian ada sesuatu yang kurang jelas.
Ada hal-hal lain yang menghambat.
Saya kira itu ada hal hal yang wajar saja.
Jadi tidak ada satu masalah yang semua itu sangat tergantung diizinkan atau tidak oleh majelis hakim.
Karena yang memiliki otoritas untuk menentukan jalannya persidangan adalah majelis hakim.
Kemudian yang kedua, berkaitan simbol tentang dua jari.
Saya kira adalah satu proses mungkin saja.
Ada desakan wartawan, desakan publik.
Dan itu tidak lazim.
Tetapi mungkin saja karena ini adalah berkaitan dengan konteks politik.
Mungkin ada narasi narasi politik yang simbol simbol politik yang kemudian juga mengemuka.
Tetapi poin saya yang ketiga adalah bagaimana kemudian mensterilisasi proses hukum ini.
Tidak mengkapitalisasi siapa pun dan kemudian tidak mendistorsi proses hukum ini dengan proses politik.
Karena kalau ini yang terjadi, saya kira ini adalah satu kegagalan kita.
Menempatkan sistem peradilan pidana kita secara independen.
Jadi biarlah saja orang bernarasi politik.
Tetapi saya berharap ada etikat baik kepada siapa pun.
Baik 01 maupun 02.
Mempercayai proses hukum yang sedang berjalan.
Apakah memang jaksa berhasil membuktikan?
Atau sebaliknya pengacara berhasil melakukan pembelaan.
Dan semuanya ditentukan kepada majelis hakim untuk mengambil suatu putusan.
Yang berdasarkan keadilan, kemanfaatan sesuai dengan norma yang berlaku.
Oke, itu harapan kita semua memang ya.
Tapi Bang Nyarwi tadi yang Bang Nyarwi bilang soal sentral begitu.
Spesifiknya seperti apa nanti?
Apa yang dilihat dari setelah ini nanti bergulir?
Minggu depan juga akan ada eksepsi begitu.
Apa yang akan terbangun nanti?
Ya, begini Ferdi.
Dalam kontestasi politik itu kan narasi politik ada dua.
Boleh dibilang dua jenis ya.
Yang pertama strategic naratif.
Artinya tim kampanye dan pasangan capres capres.
Itu membangun narasi politik secara strategik.
Berbasis isu, berbasis politik, berbasis campaign ya.
Nah, isu-isu dalam kampanye.
Nah, ada dua selain itu ada yang disebut saya sebut sebagai accidental narrative.
Jadi narasi yang tercipta karena accidental.
Artinya tidak by design dengan baik.
Dan apa yang terjadi pada Bu Ratna ini saya pikir aksidental.
Artinya tadi misalnya Bang Dasmin juga mengkonfirmasi bahwa itu aksidental.
Artinya tidak by design ya.
Artinya peristiwa itu mungkin ya bahkan sampai disesali.
Misalnya seperti itu. Dan.
Dan tetapi faktanya karena ini terus bergulir dalam ruang kontestasi politik.
Itu tentu walaupun aksidental ini juga menjadi bagian dari yang kemudian menjadi isu isu penting dalam kampanye.
Dan itu masuk dalam strategi narasi politik untuk misalnya 01 bisa menunjukkan.
Tadi saya bahkan sampai masuk isu debat pilpres misalnya seperti itu.
Itu untuk apa?
Mengattack dari kompetitornya atau lawannya.
Nah, di sini kemudian.
Narasi ini kemudian bergulir dalam spiral of falsehood tadi.
Kita tidak bisa lagi, Mas, sepenuhnya mengontrol.
Termasuk apa yang diharapkan Pak Suparji tadi.
Itu bagus dan ideal.
Artinya proses hukum yang berjalan murni tanpa intervensi politik.
Masuk mengkapitalisasi tadi itu ya?
Ya, tapi dugaan saya itu akan sulit.
Karena Bu Ratna ini sudah jadi perdebatan publik.
Dan masuk dalam berbagai narasi kampanye yang dibangun oleh berbagai komunitas.
Yang baik pendukung.
Kita bisa menyaksikan melalui apa yang terjadi di sosial media.
Bagaimana itu terus menerus bergulir seperti itu.
Bang Ismi, bagaimana?
Anda menanggapi tadi ada penyesalan begitu.
Ada apa namanya kesedihan juga yang tadi terlihat begitu.
Ya, kalau dari awal kan banyak memang spekulasi yang dibangun ya.
Banyak spekulasi yang dibangun oleh pihak-pihak luar yang terhadap kasus Ratna Sarumpaet ini.
Kalau kami melihatnya memang murni kecelakaan apa?
By accident seperti yang disampaikan oleh.
Abang tadi bahwa ini memang murni.
Ini kebohongan yang disampaikan ke keluarga terdekat kok.
Hanya saja kemudian sampai keluar ke pihak ketiga ini kemudian dipolitisasi.
Sehingga ada timbul spekulasi spekulasi yang mengatakan bahwa ini by design dan ini by accident.
Nah, ini kalau menurut kami setelah ini di persidangan ini semua setelah dibacakan dakwaan ini.
Saya pikir ini stop sudah.
Stop sudah perdebatan-perdebatan itu.
Jadi menurut kami sih jangan sampai nanti kalau kasus Bu Ratna Sarumpaet ini masih dipolitisasi.
Jangan sampai kita lahir pemimpin kita 2019 ini yang diuntungkan dari kasus yang mengeksploitasi dari kasus Bu Ratna Sarumpaet.
Itu menurut kami.
Ya, saya juga masih cukup penasaran begitu.
Dalam dakwaan juga tadi juga disebutkan oleh JPU bahwa ada komunikasi komunikasi pribadi begitu.
Dengan beberapa tokoh tertentu yang kemudian ini tentu berada di luar hubungan terdekat Ratna Sarumpait.
Anda mengklarifikasi ini.
Jadi kalau saya melihat dari dakwaan tadi ya, motivasi dari Bu Ratna mengirim keluar itu adalah karena beliau mau ketemu orang ini.
Jadi beliau sebenarnya nggak percaya diri.
Ketika melihat bekas lebam lukanya itu belum sembuh gitu.
Jadi sementara beliau harus ketemu orang ini.
Sehingga beliau harus menyampaikan bahwa mengarang cerita kalau Ibu Ratna dipukulin.
Jadi sebelum dia ketemu, dia menyampaikan dulu foto lebam itu.
Bang Suparji, nanti dalam persidangan bagaimana nanti ini?
Apakah nama nama yang disebutkan atau keterangan keterangan atau bukti bukti chat secara pribadi begitu, ini juga akan dipanggil menjadi saksi?
Apa hanya nanti juga cukup menghadirkan perspektif dari ahli saja atau bagaimana nanti?
Ya, bahwa pertama persidangan itu membuat terang benderang perkara.
Kemudian dalam rangka juga meyakinkan dari majelis hakim.
Terutama bagi jaksa.
terutama bagi jaksa
Dan dia akan menggunakan alat bukti sesuai dengan.
184 apakah bukti surat, apakah kemudian saksi, apakah bukti petunjuk, keterangan ahli atau kemudian keterangan terdakwa.
Jadi apa yang akan dihadirkan dalam persidangan nanti bagi jaksa tentunya akan menghadirkan saksi-saksi yang sudah ada dalam berita acara pemeriksaan.
Termasuk juga kemudian keterangan ahli yang sudah di dalam BAP.
Pada sisi yang lain, bukti-bukti chat tadi itu juga salah satu menjadi bukti surat.
Supaya kemudian hakim yakin bahwa dakwanya adalah suatu dakwaan yang benar.
Dan hakim mengabulkan apa yang diminta oleh jaksa penuntut umum dalam tuntutan nanti.
Jadi semuanya akan sangat ditentukan kepandaian dari jaksa penuntut umum menghadirkan alat bukti.
Sebaliknya kepandaian dari penasihat hukum untuk melakukan pembelaan.
Jadi semuanya yang akan menentukan adalah alat bukti supaya menemukan kebenaran material, kebenaran yang sebenar-benarnya.
Bukan kebenaran yang berdasarkan asumsi, berdasarkan hipotesa.
Atau kemudian kebenaran yang ada di dalam narasi narasi di luar persidangan.
Fakta persidangan inilah yang akan menentukan apakah yang bersangkutan dinyatakan bersalah dan dijatuh hukuman berapa tahun.
Atau sebaliknya dinyatakan tidak bersalah. Itu yang nanti akan terjadi.
Bang Nyarwi, terakhir bagaimana kemudian seberapa besar nanti pengaruh persidangan ini kemudian dengan konteks di tahun politik.
Menjelang pilpres begitu, apa yang Anda tangkap nanti dari kasus ini?
Kalau harapan saya berharap proses hukum berjalan dengan proses hukum.
Tapi yang saya khawatirkan, mungkin kita semua akan mengkhawatirkan itu juga adalah begini.
Jadi apa yang terjadi yang menimpa Bu Ratna itu kemudian apa namanya menjadikan isu isu kampanye itu tidak lagi berbasis atau fokus pada isu policy lagi.
Bagaimana ke depan bangsa ini, seperti apa mau dibawa.
Tapi itu tadi, fokus pada misalnya terjebak dalam sirkulasi atau spiral pada falsehood tadi.
Jadi isu-isu yang terkait dengan yang dianggap hoax.
Dan kebetulan kasus Bu Ratna moga moga tidak terulang pada siapa yang lain.
Artinya sehingga apa? Sehingga narasi kampanye kita itu murni apa yang berbasis pada visi ke depan.
Masing masing capres capres dan fakta fakta yang harus diselesaikan.
Problemnya diselesaikan pada 5 tahun ke depan.
Jadi dalam artian ya jangan sampai misalnya kita menambah korban.
Jadi saya melihatnya juga sebagai korban.
Terlepas bahwa nanti mungkin fakta persidangan akan bergulir seperti apa.
Tapi paling tidak bagaimana istilahnya narasi politik berlangsung secara sehat, berlangsung mencerahkan.
Dan kita fokus lagi pada isu isu yang berbasis policy dan program.
Biarkan peradilan juga melakukan fungsinya secara ini ya, secara jalurnya begitu ya.
Ya, tadi bahasanya mencari keadilan tadi.
Oke, kalau gitu.
Terakhir nanti di.
Oh ya, tadi di persidangan juga Bang Desmi juga mengajukan untuk tahanan rumah begitu ya?
Ya, pertimbangan karena memang menurut kami sih tidak ada gunanya beliau untuk dilakukan penahanan.
Karena kan alasan untuk penahanan itu sebenarnya kan takut melarikan diri, menghilangkan barang bukti.
Sebenarnya makanya kalau seandainya konstruksi hukumnya bahwa pasal 14 ayat 1.
Undang Undang Nomor 146 itu tidak dipakai, maka sebenarnya beliau nggak usah ditahan gitu.
Yang kedua, secara kemanusiaan saya melihat juga pada saat beliau ditahan pertama kali itu sering sakit beliau.
Jadi nggak ada gunanya lah beliau untuk ditahan.
Jadi itu pertimbangan pertimbangannya nanti kemudian yang diajukan begitu ya.
Dan nanti eksepsi minggu depan ya, hari Rabu tanggal 6 ya kalau saya tidak salah, tanggal 6 Maret.
Mungkin membahas ini tidak akan cukup waktunya.
Tapi paling tidak kita berharap bahwa kasus ini memang akan diselesaikan secara koridor hukum begitu.
Tanpa ada intimidasi intimidasi politik atau dari aspek mana pun.
Sehingga kemudian peradilan ini bisa ditegakkan begitu.
Terima kasih Bapak-bapak sudah hadir malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali sesaat lagi.